Bola tim Samba seperti Pele, Garrincha, Ronaldinho, dan Ronaldo.
Yang kedua ya tentu ini menjadi peluang buat semuanya untuk sama-sama mengontrol MK lebih dalam lagi supaya MK independen, objektif.
Ayo kita lakukan pengembangan.
Banyak hal sih Kak yang mendorong, salah satunya itu pengen buktikan ke orang-orang.